Kali ini untuk pertama kali ya rumah produksi YouTube hadir di Indonesia.
YouTube Pop Up Space Jakarta, di mana fasilitas untuk belajar bisa menciptakan konten.
Agar lebih kreatif bagi para kreator YouTube di Indonesia.
Ini dia YouTube Pop-Up Space Jakarta, fasilitas yang berada di daerah Tanah Kusir.
Ini disediakan YouTube bagi para YouTube creators yang memiliki subscribers di atas 100.000.
Fasilitas sementara ini memang disediakan untuk membantu para kreator untuk membuat konten video mereka masing-masing.
Ini adalah fasilitas green screen.

Bisa digunakan para kreator untuk menambahkan latar belakang tempat yang mereka inginkan dalam membuat konten-konten video mereka di YouTube.
Fasilitas real set memang bisa digunakan sesuai dengan keinginan.
Salah satu contohnya adalah latar kedai kopi.
Lengkap dengan lighting, meja, kursi, dan juga botol-botol khas.
Kedai kopi juga dihadirkan, lukisan-lukisan dan segala macam yang membentuk ambience.
Betul-betul berada di kedai kopi.
Bisa Anda bayangkan, tanpa harus menyewa studio atau melakukan syuting di lokasi kedai kopi asli, para kreator sudah bisa membuat video secara gratis.
Selain itu ada juga ruang meeting, ruang pertemuan, dan ruang editing yang bisa digunakan di bangunan ini.
Pengguna YouTube di Indonesia makin meningkat.
Data dari Google Indonesia sampai kuartal ketiga tahun.

Untuk membantu para kreator video, YouTube membuka pop-up space ini.
But can you tell us what's the purpose of YouTube making the pop-up space in Jakarta?
Sure. So a pop-up space is where we bring what we do at the YouTube Spaces.
Which is helping creators learn, connect, and create for YouTube better around the world in more locations. So.
When we have a YouTube space, what we do is provide production facilities, we do workshops, we do
Networking events for creators to learn how to improve their craft.
To do better video, better lighting, better sound, etc.
Space is we take it on the road.
So we've done this in Bangkok, in Seoul, and now here in Jakarta.
We bring it in for a 3-day activity, 3-day engagement.
Para kreator YouTube merasa terbantu dengan kegiatan ini.
Salah satu yang berkesempatan mencoba fasilitas ini adalah Eka Gustiwana.
Yang memiliki 500 ribu subscribers.
Ia yakin dengan fasilitas memadai, proses produksinya bisa lebih baik.
Namun, kunci meraih banyak subscribers adalah konsistensi dan diferensiasi video.
Pertama, konsisten upload. Konsisten upload dan bikin karya yang memang berkarakter.
Yang di mana orang nyari gitu. Yang di mana ketika dia cari di tempat lain tuh nggak ada.
Cuman ada di kita. Seperti saya bikin speech composing, itu masanya banyak.
Coba kalau saya bikin musik-musik cover dan saya nyanyi gitar, mungkin ada ratusan orang yang bikin hal.
Yang sama.
YouTube Space permanen ada di beberapa kota seperti di New York, Los Angeles, Tokyo, dan Mumbai.